Jumlah pasien yang membludak, ruang IGD Rumah Sakit Umum Daerah Karangasem, Bali penuh.
Para pasien terpaksa dirawat di IGD sambil menunggu ketersediaan kasur di ruang perawatan.
Video amatir warga memperlihatkan suasana IGD di RSUD Karangasem, Bali saat merawat puluhan pasien.
Tampak petugas medis sibuk memberikan perawatan kepada para pasien dengan sejumlah penyakit seperti DBD, diare, dan demam.
Meningkatnya jumlah pasien di RSUD Karangasem telah terjadi sejak 2 minggu terakhir.
Kondisi ini membuat jumlah keterisian kasur di ruang perawatan rumah sakit sudah mencapai 75%.
Dalam 2 minggu terakhir ini jumlah kunjungan pasien terutama yang masuk lewat UGD adalah meningkat. Di mana bor kami pun dalam 2 minggu ini adalah rata-rata di atas 70%.
Dan sampai saat hari ini yang sudah masuk kamar aja adalah 76%.
Jadi betul-betul banyak peningkatan kasus daripada bulan-bulan sebelumnya.